Saudara, eskalasi konflik di jalur Gaza kian meningkat. Operasi militer Israel kini
Berlanjut di wilayah Jabalia, Jalur Gaza. Israel kembali merilis video di mana tentaranya tengah
Melakukan serangan di wilayah Jabalia pada Kamis pagi waktu setempat. Israel mengklaim
Serangan udaranya telah menargetkan lebih dari 50 target posisi Hamas di seluruh jalur Gaza. Saat
Ini korban tewas akibat serangan Israel lebih dari 36 ribu jiwa dan 81 ribu lain mengalami luka.
Di tengah berkecamuknya serangan Israel di wilayah Rafah hingga menimbulkan tagar All Eyes. 仍在 延烧。 去年 10 月以来。
On Rafah atau bentuk dukungan untuk warga Palestina. Presiden Tiongkok turut mendukung.
Perdamaian di Timur Tengah dan mengakui Palestina sebagai negara. Sebelumnya, tiga negara Eropa telah